Melintasi sungai, inilah kenyataan yang harus dihadapi siswa SD.
Di Dusun Panggung, Kecamatan Pagedongan, Banjarnegara, hampir setiap harinya.
Tak jarang orang tua murid yang ikut mengantar terpaksa menggendong anak mereka.
Saat melintasi sungai agar seragam yang dikenakan tidak basah.
Sebelum melintasi Sungai Mondo yang berarus cukup deras.
Para siswa ini juga harus lebih dulu berjalan sekitar 2 km.
Sungai Mondo yang memiliki lebar 10 meter ini menjadi satu-satunya.
Jalan para siswa menuju SD Negeri 3 Lebakwangi.
Sekolah ini juga yang paling dekat dengan Dusun Panggung dibanding sekolah lain.
Yang harus ditempuh selama 1 jam dengan berjalan.
Takut lah. Takut kalau banjir takut. Terus?
Tapi kenapa tetap nekat nyebrang?
Ini sih anak-anak sih sekolah harus sekolah.
Biasanya kalau hujan.
Lebat, itu ditanya, ini misalnya dulu kelas 6 ada.
Saya tidak berangkat, gimana?
Alirannya itu deras, jadi bahaya untuk kondisi nyebrangnya itu.
Tidak berani karena memang sungainya itu besar.
Kalau hujan lebat itu banjirnya benar-benar deras itu banjirnya.
Sampai saat ini belum pernah ada jembatan yang dibangun sebagai akses jalan.
yang layak bagi warga di Dusun Panggung.
Warga berharap pemerintah daerah bisa segera membangunkan jembatan di atas Sungai Mondo.
Sehingga memudahkan para siswa untuk berangkat sekolah serta aktivitas warga lainnya. Banjir bandang yang
Sungai Cimanuk menggunakan perahu karet. Dibantu oleh
Rencananya petugas gabungan akan membuka layanan penyeberangan di tempat ini.
Sambil menunggu pembangunan jembatan baru.
Tim Liputan CNN Indonesia.